Korban gempa Lombok yang berada di pengungsian mulai terserang berbagai penyakit. Faktor cuaca dan kondisi penunjang di pengungsian yang minim menjadi penyebabnya.
Di posko induk pengungsian Gunung Sari, Lombok Barat misalnya, penyakit yang paling sering dikeluhkan adalah gatal-gatal, diare hingga pilek dan batuk.
Cuaca kemarau dengan hawa udara panas di siang hari ditambah sumber air yang kadang sulit didapatkan membuat kulit kering dan gatal-gatal.
Pada malam hari udara berubah menjadi dingin membuat anak-anak banyak terserang flu dan batuk karena tidur di tenda terbuka.
Selain itu banyak pengungsi yang mengalami diare dan muntah karena bantuan makanan yang diberikan tidak cocok.
Saya termasuk korban juga di sini. Oh, korban juga. Ya. Jadi posko kita ini sebenarnya sangat memprihatinkan ya. Posko dibikin sebesar ini, kemudian dengan penduduk Kekait ini kita melayani dua desa di sini, ada Kekait sama Lembah Sari. Yang jumlah penduduk pengungsinya semua itu lebih dari 10.000 jiwa. Jadi posko itu melayani 10.000. Posko sayangnya di sini tidak punya tenaga.
Kita diberdayakan di sini yang pengungsi-pengungsinya, kebetulan ada yang dokter satu, kemudian ada yang beberapa orang perawat, apoteker di situ diberdayakan, cuman yang tidak maksimal.